NL, seorang wanita kurir narkoba yang ditangkap Badan Narkotika Nasional Provinsi Jawa Timur ini.
Adalah warga negara Indonesia yang tinggal di Selayang Baru, Selangor, Malaysia.
Pelaku mendarat di Bandara Juanda dengan menaiki pesawat Lion Air dengan nomor penerbangan JT0168X.
Ia ditangkap di Bandara Internasional Juanda, Surabaya saat berusaha menyelundupkan narkoba jenis sabu seberat 120 gram.
Penangkapan NL berawal saat petugas curiga dengan gerak-gerik tersangka.
Setelah diperiksa dengan menggunakan mesin X-ray, petugas menemukan sabu dibungkus balon karet di dalam alat vital dan lubang pembuangan tersangka.
Dari hasil pemeriksaan, tersangka mengaku hendak mengirim kepada seorang pengedar yang ada di kawasan Madura.
Sekali kirim, tersangka mendapat upah 15 juta rupiah dari bandar di Malaysia.
Dengan penangkapan ini, BNNP Jawa Timur terus mewaspadai modus baru yang dipakai para bandar narkoba untuk bisa memasukkan barang haram tersebut ke Indonesia.